dari diri tadi nih guys
Diduga dijadikan lokasi penjualan tuak dan prostitusi.
Dua warung di perkebunan sawit di Desa Rambah,
Kecamatan Rambah Hilir, Kabupaten Rokan Hulu Riau ini.
Dibakar oleh sejumlah perempuan pada Kamis sore.
Aksi mereka dipicu beredarnya video joget erotis.
Yang dilakukan oleh sejumlah perempuan yang diduga pekerja seks komersial di warung.
Dah. Masuk, masuk.
Anggota Polres Rokan Hulu dan Satpol PP.
Lantas membongkar dan merobohkan dua warung remang-remang lain.
Jumat siang Kapolres Rokan Hulu AKBP Budi Stiono mengatakan,
Pasca kejadian, polisi bersiaga dan mengawasi aktivitas di lokasi sekitar warung.
Itu pun berdampak kepada yang lain.
Ada sekitar 4 daripada tempat kafe remang-remang yang ada di seputaran Simpang Beringin.
Jadi dua dibakar sama ibu-ibu.
Dua berhasil dirobohkan oleh Satpol PP.
Aksi perempuan yang juga sempat menjadi viral terjadi di Kota Jambi pada Sabtu 22 Juli.
Saat mereka menggerebek sebuah rumah yang diduga menjadi sarang pengguna sabu-sabu.
Aksi mereka membuat sejumlah pria lari tunggang langgang keluar dari rumah.
Rumah di RT 05 Kelurahan Payo Sigadung, Kecamatan Alam Barang, Kota Jambi ini.
Dahulunya dikenal sebagai lokalisasi pekerja seks komersial.
Sebelum ditutup oleh Wali Kota Jambi Syarif Fasha.
Belakangan, kawasan ini diduga dijadikan tempat aktivitas penggunaan narkoba.
Ini buktinya di pucuk di base camp, buka. Buka nah, ngapa?
Ditangkapin. Ini buktinya ada, nah, nah, nah, tegak dengan galo-galo. Dak ditangkapin. Senin sore 20.
Kapolresta Jambi menyebut anggotanya menangkap 6 orang yang hendak mengonsumsi sabu-sabu.
Dikutip dari detik.com pada Rabu 26 Juli.
Imbas dari kejadian ini, Kapolda Jambi Irjen Rusdi Hartono memutasi Kasat Narkoba.
Polres Jambi Kompol Niko Darutama.
Tim Liputan CNN Indonesia.